Pengiriman bantuan logistik dan tenaga relawan ke daerah-daerah terpencil membutuhkan alat angkut udara.
Jenis alat transportasi yang dipakai adalah helikopter militer milik TNI yang berjenis Mi-17.
Lalu seperti apa kemudian tantangan membagikan ke daerah-daerah terpencil tersebut?
Berikut liputannya untuk Anda.
Jelang masa akhir masa tanggap darurat pada tanggal 26 Oktober mendatang,
Sejumlah bantuan masih diberikan, baik itu bantuan logistik, tenaga medis, dan juga beberapa bantuan lainnya.
Dengan menggunakan pesawat heli ini.
Dan untuk mengetahui lebih lengkapnya seperti apa tantangannya,
Saat ini saya sudah bersama dengan Aldo, yaitu salah satu co-pilot dari pesawat heli ini.
Mas Aldo, ini bagaimana tantangannya memberikan bantuan ke daerah-daerah yang terpencil?
Jadi untuk tantangan kita sendiri, kita mengantarkan barang logistik ke daerah-daerah yang belum pernah dijamah oleh daerah jalur darat itu sendiri.
Sehingga kita tantangannya adalah mengetahui.
Bagaimana kondisi cuaca ataupun angin di sekitar daerah tersebut.
Cenderung kalau di Palu ini semakin siang maka angin dan cuaca akan semakin buruk.
Itu yang kita takutin.
Nah, kalau untuk distribusi logistik sendiri, tadi kan saya lihat juga banyak ketika helikopternya sampai gitu ya.
Itu banyak sekali orang berkerumunan.
Itu supaya bantuan itu bisa jatuh ke tangan yang tepat, terdistribusikan dengan baik, itu gimana caranya?
Untuk kita setelah landing, pertama kita pasti mencari yang tertua dari desa tersebut.
Contohnya seperti kepala desa, dari bagian Babinsa atau aparat setempat.
Sehingga barang-barang yang kita logistikkan itu ada untuk yang berpegang bertanggung jawab terhadap barang yang kita antarkan.
Sehingga yang kita logistikan tersalurkan pada orang-orang yang lebih penting atau membutuhkan.
Mungkin seperti itu caranya.
Mas Aldo sudah berapa hari di sini, Mas?
Saya di sini udah 3.
Untuk sekarang kita masih melaksanakan dukungan logistik setiap harinya, hampir 3 kali dalam sehari untuk pelaksanaan penerbangan.
Oke, siap Mas Aldo. Makasih banyak Mas Aldo atas waktu wawancara sama CNN. Oke.
Ya, baik, itu tadi wawancara saya dengan salah seorang co-pilot di helikopter.
Kita berharap semoga cepat tanggap darurat ini bisa berjalan dengan baik.
Sehingga masyarakat Palu, Sigi dan juga Donggala dapat kembali recovery.
Ataupun juga kembali pulih untuk bisa kembali menjalani kehidupan seperti biasa.
Abdurrahim, Palu.